Niat untuk membunuhnya. Tapi aku hanya ingin memberi pelajaran saja. Mereka yang membunuhnya. Kenapa Ibu tega berbuat seperti itu, Bu? Selama ini saya selalu setia sama Ibu dan selalu

Tempat persembunyiannya? Aku tidak tahu ke mana dia sembunyi. Pembohong besar. Kalau kau tidak memberitahukan tempat persembunyiannya,

Berarti kau tidak perlu berpura-pura baik di depan semua orang. Kau lebih kejam daripada aku. Dan kau
raja cepat pulangkan christine untuk membunuh si rumah jahat itu
Kita bunuh wanita itu. Serang! Tawil, bertahanlah Tawil. Praja, dia bukan Suci. Suci tidak mungkin membunuhmu. Aku percaya padamu. Maafin aku karena aku nggak
Bertahanlah untuk aku, Suci.
Aku udah gak kuat lagi.
Kita akan hidup bersama, Suci.
Mas, aku selalu mencintaimu.
Aku udah banyak banget buat kesalahan.
Aku nggak akan semena-mena terhadap rakyat biasa.
Aku juga udah dapat pelajaran yang sangat berharga.
Bahwa cinta tidak bisa terpaksa.
Sampai jumpa.